Di parkiran ada yang lagi nelpon.
Masa nggak boleh?
Saya nggak tahu.
Itu kawan atau lawan?
Kamu kenal nggak?
Mungkin dia bukan siapa-siapa.
Bukan kawan, bukan lawan.
Cuma kebetulan lagi nelpon aja di situ.
Kerja, jadi males makan.
Orang buat narik uang keamanan di kaki lima udah dapet belum?
Saya nggak ikutan lagi deh.
Kamu mau cari kerja di mana?
Kamu udah siap jadi pengangguran lagi?
Kalau nggak siap jadi pengangguran.
Berarti kamu harus tetap kerja.
Rijal juga harus tetap kerja.
Kamu harus tetap kerja jadi tukang parkir.
Saya mau berhenti kerja.
Kalau nggak mau jadi tukang parkir lagi.
Kamu mau cari kerja di mana?
Kamu udah siap?
Jadi pengangguran lagi.
Ya enggak atuh.
Kalau nggak siap jadi pengangguran lagi.
Berarti kamu harus tetap kerja.
Saya tetap kerja.
Kamu masak sendiri?
Kalau udah nikah.
Ya tinggal serumah.
Masa nggak tinggal serumah?
Bukan gitu maksudnya.
Nanti yang masak siapa?
Suruh aja Ceu Edo.
Ada tendangan yang kena kepala dia nggak?
Gara-gara kegiatan balas dendamnya belum selesai.
Nafsu terpendamnya bikin dia koslet.
Kalau bawain makanan.
Sekalian sama minumnya.
Bawa saya balik lagi ke tukang servis tulang.
Aku berangkat kuliah dulu ya.
aku akan menunggumu seuyung para penelimo
dan di situ yek

Dah. Dah.
Kamu nggak parkir?
Dia udah bosen.
Bosen jadi tukang parkir?
Sama pesen dihajar.
Nasib orang buat bercandaan.
Saya serius mau nanya.
Bukan mau bercanda.
Kamu udah berapa kali dikejar kejar?
Terus berapa kali dihajar?
Buat apa kamu mau tahu berapa kali saya kejar-kejar?
Terus berapa kali saya dihajar?
Pengen tahu aja.
Siapa tahu nanti ada orang lain yang mau tahu juga.
Berapa kali kamu dikejar-kejar?
Terus berapa kali dihajar?
Saya bisa kasih tahu.
Bantuin saya nyari Ebot sama Pendi.
Sudah kamu telpon?
Tadi saya telpon.
HP-nya nggak diangkat.
Kamu parkir lagi.
Kalau ada yang mau ngajar saya.
Kalau berani, lawan. Kalau nggak berani, kabur.
Sekarang kita mau cari di mana?
Halo, sudah ketemu Ebot sama Pendi?
Sudah berhasil kontak?
Belum juga. Tadi saya telpon gak diangkat.
Sekarang udah nggak bisa ditelepon lagi, HP-nya mati.
Cari sampai ketemu atau berhasil kontak mereka.
Iya, Bos. Ini sekarang saya minta ditemenin Chandra.
Terserah. Tempat saya parkir udah aman atau belum?
Sudah, orang yang ganggu kamu udah saya beresin.
Terus, terus, terus, terus, terus, terus.
Terima kasih, Pak.
Sebetulnya waktu itu saya serius mau ikut kamu parkir.
Daripada nganggur kayak gini.
Kenapa waktu itu saya parkir, kamu malah main remi?
Yang ikut mah dia.
Saya diajak sama yang lain.
Gak enak kalau nolak.
Masalahnya, sekarang tempat saya parkir udah diambil alih orang.
Ya, terus.
Kita ke parkiran yuk.
Kita kan harus nunggu komando Kang Cecep.
Cuman ngintip aja, penasaran.
Lagi di rumah atau lagi angkot?
Saya ke rumah kamu ya.
Soal perang Rusia sama Ukraina.
Terus.